Dan bergabung bersama kami sore hari ini di CNN Indonesia Connected ada paman dari korban mahasiswa Universitas Indonesia.
Faiz Rafsanjani di CNN Indonesian Newsroom maksud kami. Pak Faiz, selamat sore.
Selamat sore Mbak, dan selamat sore CNN Indonesia.
Pak Faiz, sebelumnya kami turut berduka atas meninggalnya korban, tapi kami ingin mengetahui kapan persisnya keluarga tahu kematian dari Naufal.
Terima kasih Mbak, kami perwakilan dari keluarga, saya statusnya sendiri sebagai pamannya.
Ketahuan itu dari kemarin, Mbak, karena kan ada keluarga dari suami istri dari si saudara saya.
Ini menjenguk ke salah satu kosan, ternyata di kosan itu tidak bisa dihubungi selama 2 hari.
Sehingga pas kita dobrak kosan ternyata ada bungkusan hitam, dan akhirnya mengetahui bungkusan hitam itu.
Kita koordinasi sama Babin Kamtibmas, sama Babinsa, sama kelurahan, termasuk dari Polsek setempat, Mbak.
Baik, saat ini Novel sudah dimakamkan, kronologi diterima oleh keluarga seperti apa, Pak Faiz?
Ya, dari kronologi keluarga terutama kan sangat sakit, sedih, Pak, dengan kejadian seperti ini ya.
Dari keluarga sendiri semalam itu serah terima dari rumah sakit itu sekitar jam 10 malam.
Jenazah langsung diberangkatkan melalui darat ke Kabupaten Lumajang, Mbak.
Untuk dimakamkan di kampung halaman orang tuanya yang ayahnya kebetulan asli dari Lumajang, Mbak.
Baik, Pak Faiz, apakah Anda mendapatkan informasi bahwa keluarga juga mengenal dekat
Pelaku atau justru sebaliknya?
Kalau saya ambil keterangan tadi pagi pas press release itu, kebetulan kami tanya sebentar daripada pelaku.
Pelaku itu memang sangat dekat dengan keponakan saya almarhum ini.
Dan pelaku sendiri itu sudah menganggap adik sendiri. Cuman kita bisa ngomong sebentar.
Kamu kok tega? Saya bilang begitu seperti ke pelaku sendiri. Padahal kamu itu sudah dianggap sebagai abangnya gitu loh, Mbak.
Artinya keluarga juga sudah bertemu dengan pelaku.
Kalau saya sudah, karena.
Ayah Yani kalau.
Kalau ayah dan ibu Noval belum, Mbak. Karena apa?
Dengan status masih dalam sedih kayak begini, mendingan saya dulu yang menghadapi daripada si pelaku.
Karena si pelaku, si ayah dan ibu sendiri masih perjalanan menuju ke Lumajang tadi itu, Mbak.
Buat mendampingi korban untuk di.
Segera disemayamkan seperti itu.
Karena saya kebetulan kan tinggal di Jakarta dari dulu, Mbak.
Makanya saya mewakili daripada pihak keluarga, Mbak, buat komunikasi, buat ngawal kasus ini hingga tuntas, Mbak.
Bagaimana Anda mengenal keponakan Anda?
Naufal sehari-hari kegiatannya seperti apa?
Anak yang riang kah atau seperti apa?
Novel sendiri anaknya kalau tidak sekarang masuk ke.
UI, kita kalau mengenal dunia pendidikan.
UI kan susah mbak ya masuk di situ kalau orang bukan jalur prestasi atau bagaimana.
Noval sendiri dia itu dari SMP, SMA itu udah mempelajari bahasa Rusia.
Dia pengen pengembangan karirnya itu nanti dapat beasiswa ke negara Rusia sendiri, Mbak.
Buat upgrade untuk daripada jenjang karirnya nanti, Mbak.
Makanya dia masuk ke UI dengan jurusan sastra Rusia, Mbak.
Pak Faiz, harapan keluarga.
Nah, sebenarnya saya pribadi itu sedih.
Nggak bisa ngikutin daripada pemakaman.
Karena kan kita dari keluarga pembagian tugas.
Biar bapak dan ibunya itu.
Biar selesai pemakamannya sudah enak, baru kita kawal.
Sampai ke pengadilan kasus ini.
Nah, sementara ini dari pihak wartawan maupun dari pedal media mau mana pun.
Nanti kontak personnya biar saya yang handle.
Saya bilang bagi tugas seperti itu, biar tenang dulu, Mbak.
Pak Faiz, selanjutnya apa harapan keluarga?
Apa upaya yang akan dilakukan oleh pihak keluarga untuk bisa mendapatkan keadilan dari kasus ini?
Kalau posisi kita sebagai orang tua, Mbak.
Kita sendiri kan pasti kita akan fight dengan putusan sampai hukuman apa yang akan dijatuhkan daripada si pelaku ini, Mbak.
Kalau harapan dari keluarga, kalau untuk menerima maaf daripada pelaku berat.
Dalam artian kita semua tidak mau kehilangan daripada buah hati kita, Mbak. Kalau
Kalau saya pribadi sama keluarga atas permintaan dari keluarga.
Keluarga besar kita maksimalkan juga hukuman mati, Mbak.
Setimpal apa yang dialami oleh ponakan saya.
Seperti itu, Mbak.
Kita tunggu bagaimana nanti update dari penyelidikan kepolisian terhadap kasus ini.
Sekali lagi kami turut berduka atas meninggalnya Naufal.
Pak Faiz Rafsanjani, terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesian Newsroom. Selamat sore.
Baik, terima kasih banyak, Mbak. Terima kasih banyak, terima kasih CNN Indonesia.
Semoga kita sama-sama bisa mengawal kasus ini sampai tuntas.
Terima kasih, selamat sore, sehat semua Mbak.